Hingga Sabtu 12 Juni, 2,87 juta warga Jakarta.
Telah disuntik vaksin dosis pertama.
Dan lebih dari 1,86 juta orang.
Telah mendapat dua dosis lengkap.
Meski termasuk provinsi dengan cakupan vaksinasi terbesar,
Jakarta baru menyelesaikan 18% target vaksinasi secara keseluruhan.
Survei dilakukan oleh lembaga nirlaba Lapor Covid.
Bekerja sama dengan Laboratorium Intervensi Sosial dan Krisis.
Fakultas Psikologi Universitas Indonesia.
Sejak 30 April hingga 15 Mei.
Terhadap 47.457 warga di semua kelurahan DKI Jakarta.
Tetapi masih ada kekhawatiran akan kehalalan vaksin.
Efek samping, dan kemanjuran vaksin.
Hasil survei menunjukkan.
sepuluh tujuh ratus delapan puluh warga yang berhasil dikonsumsi
Responden khawatir akan kehalalan vaksin.
Dan 16.102 responden khawatir akan kemanjuran vaksin.
Dengan temuan ini, para peneliti berharap.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dapat meningkatkan cakupan vaksinasi di ibu kota.
Dari temuan studi ini gitu ya yang kemudian perlu dibayangkan.
Jadi studi ini kurang lebih bisa membuat profil gitu.
Memprofilkan kira-kira masalahnya apa.
Pada kelompok-kelompok yang mana.
Jadi sebetulnya yang diharapkan adalah
Kemudian setelah ini ada strategi yang cukup spesifik.
Cukup kontekstual untuk masing-masing kelompok.
Yang sudah teridentifikasi.
Dan juga pada wilayah-wilayah.
Tadi kan studi ini juga menunjukkan.
Wilayah-wilayah mana yang perlu mendapatkan perhatian khusus.
Ditargetkan secara khusus pada kelompok-kelompok mana.
Nah, harapannya kemudian pesan-pesan.
Yang disampaikan secara intensif.
Sebagai bagian edukasi dan sosialisasi itu.
Kemudian menggunakan informasi latar belakang.
Kelompok-kelompok ini dari wilayah ini.
Sehingga kemudian informasi itu bisa targeted ya.
Masuk ke sasaran.
Dan kemudian sesuai dengan konteks.
Kabid Pencegahan dan Penularan Penyakit.
Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta.
Menyambut baik hasil survei ini.
Dan berjanji akan menindaklanjutinya.
Selaras dengan hasil survei,
Jumlah warga yang divaksin selama 3 hari vaksinasi tahap ketiga.
Kita tadi membuktikan bahwa survei teman-teman lapor COVID itu.
Memang cukup bisa memperlihatkan kondisi sebenarnya di masyarakat.
Bahwa di kelompok mereka yang belum divaksin.
Mempunyai antusiasme yang baik untuk keinginan divaksin.
Sejak beberapa hari terakhir ini.
Kita bisa melihat bahwa cakupan vaksinasinya DKI Jakarta setiap hari meningkat.
Jadi dalam hitungan 4 hari.
Mulai dari dosis 1 vaksinasi yang diberikan di angka 40 ribuan.
Besoknya naik 48.000.
Besoknya naik 60.000.
Besoknya naik 69.000.
Itu dalam kisaran 4 hari terakhir ya.
Di luar hari Sabtu dan Minggu ini.
Dengan semakin antusiasnya warga divaksin,
Liz berharap kasus positif dan tingkat kematian warga akibat COVID-19 menurun.
Angga Putra, Hadi Ahdiana, Jakarta.